Kenapa bisa begitu gitu loh.
Lagi berantem kali sama Andin.
Jadi Rena kena imbasnya.
Ya bisa jadi sih, Mbak.
Mbak Andin kan.
Eh, waktu itu inget gak?
Kan Mbak Elsa itu kan kayak marah banget.
Kayak cemburu gitu kan sama Pak Nino.
Ojek tukang ojek yang lain ya. Siapa tahu ada informasi tentang Sumarno. Baik, Pak. Makasih. Seolah belum cukup.
Rasa kecewaku soal Rena.
Sekarang mama dan papa.
Sudah kenal sama Rena.
Mereka sangat menyukai Rena.
Andai aja mereka tahu.
Siapa Rena sebenarnya?
Gara-gara mau bahas.
Aku agak capek, aku.
Istirahat duluan ya.
Mumpung Nino mau tidur.
Aku ke depan dulu ya.
Mungkin data mereka.
Ada yang kenal sama Pak Sumarno.
Selamat siang, Mas.
Ya, di antara mas-mas ini.
Ada yang kenal Pak Sumarno nggak ya?
Dia sempat tinggal di.
Jalan Empang Sari.
Saya nggak kenal, Pak.
Kalian ada yang kenal nggak sama Pak Sumarno?
Dulu sih bilangnya habis menang lotre.
Dapat duit banyak.
Usaha aja mau berhenti jadi ojek.
Tapi nggak tahu sekarang ada di mana, Pak.
Ya, makasih buat informasinya ya.
Kalau ada berita apa pun tentang Pak Sumarno.
Wah, demplon, eh demplon. Lu tuh yang
Kalau gue udah penyakit jantung, kelar gue.
Ya Allah, bercanda, bercanda.
Berat banget tuh mukanya.
Hidup itu dijalanin aja, nggak usah dipikirin.
Astagfirullahaladzim, Mbak Mirna.
Mbak Mirna gak boleh mikirin suami orang.
Haram, Mbak, hukumnya kalau mikirin suami orang.
Tanya dulu yang bener.
Capek juga yang mikirin begitu.
Siapa juga yang demen sama Nino?
Enggak, gue tuh mikir.
Kenapa sifatnya Pak Nino itu tuh.
Tiba-tiba jutek sama Rena.
Beliin inilah, beliin itulah.
Oh, sampai gue enek juga.
Sampai risih gue ngeliatnya.
Gue khawatir banget, gue bingung.
Kenapa bisa begitu gitu loh.
Pak Nino sama Elsa itu lagi berantem kali sama Andin.
Jadi Rena kena imbasnya.
Ya bisa jadi sih, Mbak.
Eh, waktu itu inget gak?
Kan Mbak Elsa itu kan kayak marah banget.
Kayak cemburu gitu kan sama Pak Nino.
Kalau Pak Nino deket-deket sama Mbak Andin.
Apa yang udah kamu lakuin sama Nino?
Berani-beraninya kamu cium suami adik kamu sendiri.
Pak, tuh kan. Lagian Kiki juga heran kenapa.
Sih waktu itu Mbak Andin itu bilang kalau.
Mbak Mirna kalau ngomongnya jelas ya. Saya pengen cerai.
Lo kagak tahu?
Ah, gue kira lu tahu.
Ntar kalau gue kasih tau lu nya.
Ember nggak mulutnya?
Enggak, ya udah cerita sama Kiki kenapa sih, Mbak?
Jadi Andin itu.
Mantan istrinya Pak Nino.
Mbak Andin itu mantan istrinya Pak Nino.
ya lagi ngomongnya kenceng banget sih
Kedengeran sama bu bos gimana? Kan kagak enak guanya.
Ya maaf sih kan aku terkejut.
Iya, terkejut juga gak kayak gitu-gitu amat.
Tadi ngagetin gua, sekarang.
Jadi Andin.
Pak Nino. Mbak Andin itu mantan istrinya Pak Nino.
Bilang apa tadi? Mau gue serpet lagi? Ya maaf kan kaget aku syok. Kan Ya, lagian ngomongnya kenceng banget.
Kalau kedengeran sama Bu Bos gimana? Kan kagak enak guanya. Ya maaf sih, kan aku terkejut. Iya, terkejut juga nggak kayak gitu-gitu.
Amat. Mbak Mirna main ceplas ceplas ceplas ceplas aja. Udah tadi ngagetin gua, sekarang Ancus, Miss Kiki. Sayang. Kakek Encus deh sama Miss Kiki. Kenapa cantik?
Aku mau minta.
Ini apa tuh sebenarnya yang terjadi?
Bu. Iya. Sini. Dah. Sini, just geser dulu. Dan aku aja, Ancus, aku yang lap. Boleh.